Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT melakukan investigasi untuk mengetahui penyebab kecelakaan bus masuk sungai.
Di kawasan wisata Guci, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah yang menyebabkan dua orang tewas dan puluhan luka-luka.
Tim KNKT memeriksa detail lokasi kejadian dan bangkai bus yang telah rusak.
Usai dievakuasi dari dasar jurang Sungai Awu pada Senin sore kemarin.
Investigasi KNKT dilakukan bersama tim ahli dari Hino, Satreskrim, dan Satlantas Polres Tegal.
Dalam memeriksa bangkai bus, tim lebih fokus melakukan pemeriksaan pada sistem handbrake atau rem tangan.
Dari hasil temuan tim diketahui handbrake dalam posisi mengunci atau berfungsi dengan baik.
Namun pihaknya akan mengukur kemampuan handbrake menahan beban yang akan dilakukan di laboratorium Hino.
Sementara saat pemeriksaan di lokasi kejadian,
Posisi bus pada saat parkir berada di turunan dengan grade kemiringan 23 hingga 28%.
Padahal kemampuan handbrake menahan kendaraan hanya dengan grade kemiringan 18%.
Dari berat yang diperbolehkan.
Selain itu, kondisi tanah di lokasi merupakan tanah gembur sehingga ganjal roda mudah ambles.
Jadi temuan teman-teman penguji kemarin posisinya ngunci.
Dan pada saat kendaraan diangkat juga roda belakang ini nggak berputar.
Karena pada saat ini kan kendaraan Hino RK 260 ini adalah full air brake.
Jadi ketika dua sumbu handbrake ditarik, maka roda belakang harusnya ngunci.
Dan ketika diangkat, roda belakang memang kunci.
Jadi di sini kalau kesimpulan awal dari penjelasan penguji.
Satu handbrake-nya ngunci.
Posisi roda belakangnya ngunci, jadi ya.